Pernahkah Anda merasakan handphone Anda lemot?
Tahu nggak penyebab handphone Anda lemot apa?
Kalau menurut tech reviewer Rizky Alessa, setidaknya ada tiga hal yang bisa menjadi penyebab handphone menjadi lemot.
Yang pertama, internal storage.
Yang kedua, RAM.
Kemudian, masa pemakaian dari handphone itu sendiri.
Penyimpanan yang hampir penuh begini nih, yang biasanya bikin HP gampang lemot.
Agar pengoperasian sistem ponsel Anda dapat bekerja dengan baik.
Nah, storage ini sebenarnya bisa berpengaruh ke nggak cuma ke Android tapi ke iOS.
Karena basically yang namanya storage smartphone atau bahkan storage komputer ya.
Itu zaman sekarang itu nggak boleh sampai full.
Misalnya ada 128.
GB nggak boleh 128 128-nya kepake.
Besaran RAM atau Random Access Memory yang terdapat di handphone juga mempengaruhi kinerja HP.
Khusus pada Android, jika terlalu banyak membuka aplikasi, maka kinerja HP pun akan semakin berat.
Karena aplikasi sebelumnya akan terus bekerja sebelum ditutup.
Soal RAM ini, kalau tadi storage itu pengaruhnya ke Android dan iOS.
Kalau RAM ini lebih berpengaruh ke Android sebenarnya.
Karena memang cara kerja OS kedua OS ini berbeda.
Yang kalau misalnya iOS itu taruhlah kita menjalankan satu aplikasi di depan.
Lalu kita switch ke aplikasi lain.
Aplikasi yang tadi jalan di depan sekarang pindah ke background, itu statusnya tidak jalan dia.
Dia benar-benar freeze, frozen di background, di status yang tadi, yang jalan itu cuman yang di foreground.
Nah, sementara kalau di Android enggak, itu benar-benar true multitasking.
Teknologi handphone terus berkembang.
Terkadang handphone yang sudah dipakai bertahun-tahun lamanya.
Udah nggak mampu untuk mengakses aplikasi yang juga terus berkembang.
Semakin ke sini kebutuhan hardware pun semakin tinggi.
Nah, kalau kita udah pakai smartphone dengan spek jadul 4-5 tahun yang lalu,
Memakainya aplikasi zaman sekarang di mana membutuhkan spek yang lebih tinggi.
Ya pasti akan berasa pelan.
Itu udah, kalau yang itu memang solusinya tinggal ya memang harus upgrade gitu.
Menurut Rizky, ada cara preventif untuk mencegah handphone lemot.
Di antaranya dengan tidak mengaktifkan fitur auto download aplikasi Messenger yang Anda gunakan.
Kemudian, jangan mengunduh sembarang aplikasi, apalagi jika kapasitas penyimpanan dan RAM HP Anda terbatas.
Biar HP Anda gak lemot, intinya Anda harus mengetahui spesifikasi dan kemampuan HP Anda.
Maintenance secara berkala, dan hapus file ataupun dokumen yang sudah tidak diperlukan lagi.
Rio Abadi, Andika Suramanto, Jakarta.